Tim penyelam TNI Angkatan Laut akhirnya menemukan cockpit voice recorder pesawat Lion Air PKL Kipe.
CVR tersebut ditemukan pada kedalaman sekitar 32 meter.
Lokasi penemuan tidak terlalu jauh dari tempat ditemukannya flight data recorder.
Dan kami ajak Anda mendengarkan pernyataan pers terkait penemuan kotak hitam CVR Lion Air PKLQP langsung dari JICT.
Pusidros dari penyelamnya, semua kita bersepakat bahwa ini harus ketemu.
Alhamdulillah qadarullah, dan kita akhirnya dengan segala kemampuan yang ada, kita kerahkan peralatan Spica yang masih tahes.
Kita awali dengan scanning dengan multibeam.
Setelah multibeam kita tahu gambaran tentang bawah air.
Kemudian kita scanning, kemudian yang kedua dengan sub-bottom profiling untuk mengetahui lapisan-lapisan bawah dasar laut.
Sehingga dari situ kita.
Tahu situasi yang sesungguhnya.
Sebelumnya memang KNKT sudah melokalisir kurang lebih 5 kali 5.
Di situlah kemungkinan adanya CVR.
Kemudian kita fokus pada 5 x 5 tersebut.
Masih terdapat puing-puing dari hasil gambaran itu.
Maka disingkirkanlah puing-puing semua.
Namun juga masih belum berhasil karena pingnya sangat lemah.
Bayangkan karena sudah mulai detik-detik terakhir.
Namun demikian dengan keterampilan.
Dan juga keuletan dari ABK KRI Spica.
Dan juga kesungguhan dan heroisme dari para penyelam yang tidak mengenal menyerah.
Walaupun dengan risiko yang sangat tinggi, kedalaman 33 meter.
Akhirnya kita bisa memberikan gambaran, menemukan di situ ada posisi yang hampir pasti.
Kemudian hari ini tadi dimulai turun pagi-pagi sengaja, biasanya cuaca agak tenang itu di pagi hari.
Sehingga pagi hari turun dan langsung tadi jam 8.40 kurang lebih sudah bisa ditemukan CVR.
Ini yang ada di depan rekan-rekan sekalian.
Sebelumnya sudah diketemukan akselerator ya Pak ya.
Jadi akselerometer dari CVR sudah ketemukan.
Berarti kita berasumsi CVR tidak jauh.
Akhirnya kita lebih fokus lagi.
Dan kemudian kita angkat puing-puing.
Kita adakan penyemprotan lumpur karena ketebalan lumpur kurang lebih 30 cm.
Dan kita mengetahui tidak mungkin dia ada di atas lumpur.
Pasti di bawah lumpur.
Kemungkinan pertama tidak diketemukan karena masih tertimbun puing-puing.
Sehingga pantulan dari pinknya terhalang.
Setelah puing-puing ini sudah dikeluarkan semua.
Alhamdulillah walaupun melemah.
Hipap dari KRI Spica mampu untuk mendeteksi.
Dan hari ini tadi sudah ketemu.
Jadi itu sekilas tentang benda yang kita cari-cari.
FDR sudah kita temukan.
Selanjutnya nanti mungkin dari KNKT kita akan serahkan ke KNKT untuk proses lebih lanjut.
Karena tugas kami hanya sampai menemukan.
Ya, bekerja sama antara Pushidrosal dengan Koarmada 1.
Spica dengan para penyelamnya, kita bahu-membahu.
Untuk bisa mendapatkan.
dan mudah mudahan kita bisa menemukan
Kita akan bisa memberikan jawaban.
Yang sesungguhnya kenapa insiden atau kecelakaan ini terjadi.
Dan kita berharap mudah-mudahan di masa datang tidak akan terjadi lagi.
Setelah kita bisa ungkap apa yang terjadi di sini.
Dan mudah-mudahan bisa memberikan ketenangan bagi keluarga korban.
Dan selama proses pengangkatan untuk human remain tetap kita angkat.
Semampu yang kita punya.
Dan kita dapatkan kurang lebih ada sisa-sisa kurang lebih 7 kilo kalau nggak salah.
Itu sudah dibungkus.
Dan kita akan berikan kepada pihak yang berwenang untuk mengidentifikasi apabila memungkinkan.
Dan selanjutnya apabila bisa teridentifikasi ya kita kembalikan kepada keluarga apabila dikehendaki.
Mungkin demikian yang bisa saya sampaikan.
Sebelum saya serahkan, saya akan secara simbolis menyerahkan sibar ini kepada Ketua KNKT. Pak Haryo ini kan, Haryo Susmoro. Susmoro. Susmoro ya? Susmoro. Iya. Susmoro kan ya? Oke, makasih Mas. Rir ya? Rir. Mungkin Pak D. Mas. Selamat.
Kepelintir nanti. Disampaikan bahwa pada hari ini Senin tanggal 14 Januari, Crash Survival Memory Unit atau CSMU dari Cockpit Voice Recorder pesawat Lion Air PKLQP yang mengalami kecelakaan di
Tanjung Kerawang, Jawa Barat pada tanggal 29 Oktober 2018. Pertama, KNKT mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman.
Kementerian Perhubungan, TNI AL, Basarnas, Pushidrosal, Armada 1, Dirop Surta, Kadis Lambang Air.
Dan Satpa dan Pasca, Komandan KRI Spica beserta seluruh jajarannya, Pertamina, dan pihak-pihak lain yang tidak bisa kami sebut satu persatu.
CVR ditemukan dalam misi menggunakan KRI Spica atas kerjasama antara KNKT dengan TNI AL.
Dalam hal ini Pusat Hidrografi TNI AL atau Pushidrosal.
Dinas Operasi Survei dan Pemetaan TNI AL, Dinas Penyelamatan Bawah Air atau Dislambang Air, dan Satuan Pasukan Katak Satpaska.
KRI Spica berangkat dari Jakarta International Container Terminal pada hari Selasa tanggal

Dengan keseluruhan personil sebanyak 84 terdiri dari 55 awak kapal, 3 spesialis dari Pushidrosal, 18 penyelam dari Dislambang Air.
Dan Satpaska dan 8 personil dari KNKT. Operasi ini bertujuan untuk mencari CVR dan sekaligus jika ditemukan bagian human remain.
Kita akan.
Akan diambil atau diselamatkan.
Operasi ini berlanjut operasi yang sebelumnya yang selesai tanggal 28 Desember dan langsung menuju koordinat signal underwater locator beacon.
Yang sudah diidentifikasi pada operasi sebelumnya.
Operasi ini menggunakan peralatan yang ada di KRI Spica.
Seperti magnetometer, tadi sudah disebutkan oleh Bapak Kapusudros.
Yang juga ada alat penyemprot atau penyedot lumpur ditambah dengan alat ROV yang dari KNKT.
Dengan ditemukan CVR, maka selanjutnya akan diproses di fasilitas black box milik KNKT.
Melalui proses pengeringan, pembersihan, dan selanjutnya pengunduhan data.
Yang diperoleh dari CVR.
Kita harapkan proses ini memakan waktu antara 3 sampai 5 hari.
Kita harapkan kita juga sudah bisa mengunduh data yang ada di dalam black box ini.
Mungkin demikian yang bisa saya sampaikan.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih kepada jajaran TNI AL.
Khususnya kepada Bapak Kapus Hidrosal dan Panglima Armada 1.
Serta jajaran yang tadi telah.
Kami sebutkan atas kerjasama dan semangatnya.
Dan salam juga dari Bapak Kemenko Maritim.
Juga dari Bapak Menteri untuk bahwa tim ini dengan yang segala upaya.
Resiko yang tadi disebutkan bahwa saat ini cuacanya memang tidak bersahabat.
Tapi saya sebetulnya ragu-ragu kemarin waktu ngadep Bapak Pusidrosal.
Karena cuacanya seperti ini.
Tapi kalau tidak saat ini.
Pinker yang tadi akan sudah tidak akan bekerja lagi.
Jadi ya dengan kondisi dan resiko yang seperti ini.
Tetap tim KNKT bersama tim TNI AL bersemangat untuk tetap mencari.
Dan sekaligus jika menemukan bagian dari human remains kita sesuai dengan yang ada di situ.
Ya kita angkat.
Kurang lebih itu yang bisa saya sampaikan.
Sekali lagi terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungkin nanti penyerahan human remains dari Bapak Panglima Armada 1 kepada Lion Air.
Mungkin sebelumnya ada.
Sambil menunggu mungkin.
Ada hal yang perlu ditanyakan.
Ya, demikianlah tadi pernyataan pers yang disampaikan oleh Kapus Hidrosal.
Laksamana Muda TNI Harjo Susmoro.
Dan Ketua KNKT Suryanto Cahyono.
Langsung dari JICT Jakarta.
Ada beberapa hal yang disampaikan adalah.
Sulitnya pencarian CVR ini karena dalamnya lumpur yang menutupi CVR.
Kemudian CVR ini.
Selanjutnya diserahkan kepada KNKT untuk diteliti lebih lanjut.
Dan KNKT selanjutnya akan melakukan proses pengeringan.
Pembersihan dan pendownloadan data.
Dan proses ini akan memakan waktu sekitar 5 hari.